Jangan tutup mata kami dalam melihat fakta.
Jangan kedapkan telinga kami dalam mendengar realita.
Jangan bungkam suara kami dalam menyampaikan berita. Adegan dari mulai
Jangan renggut kebebasan kami dalam mencari kebenaran.
Karena kebebasan pers akan mengawal jalannya demokrasi yang bermartabat.